Sementara itu, barisan teman Agus Silvi atau Batas Minggu siang mendeklarasikan dukungannya untuk pasangan Cagup dan Cawagup Pilgub DKI Jakarta 2017, Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Acara yang berlangsung di wilayah Jagakarsa, Jakarta Selatan ini dihadiri langsung oleh Agus Yudhoyono.
Acara ini sekaligus menjadi ajang sosialisasi dan silaturahmi Agus dengan warga setempat.
Agus juga menyatakan akan menghimpun suara pendukung dari kalangan pekerja kelas menengah ke bawah di Jakarta. Yang pertama adalah perangi kemiskinan, perangi kebodohan, perangi narkoba, dan juga perangi korupsi. Jadi empat hal itu memang juga menjadi isu sentral bagi saya dan Bu Silvi. Jika insya Allah terpilih, maka tentu kita akan meningkat.
Kualitas kehidupan masyarakat.